Dewan Pimpinan Pusat PD Perjuangan tidak mengetahui posisi Harun Masiku yang diduga berada di Singapura.
DPP PD Perjuangan menyayangkan jika benar Harun Masiku tidak berada di tanah air.
Pernyataan itu disampaikan Ketua DPP PD Perjuangan Ahmad Basarah di Kompleks Parlemen Senayan, Jakarta pada Senin sore.
Basarah menyatakan partai berlambang banteng ini turut mencari tahu keberadaan caleg asal Sumatera Selatan itu.
Basarah menegaskan partainya akan memberhentikan Harun Masiku jika terbukti terlibat dalam kasus tindak pidana suap yang melibatkan Komisioner KPU Wahyu Setiawan.
DPP PDIP juga menghormati tugas dan kewenangan KPK dalam penegakan hukum yang sesuai dengan aturan hukum yang berlaku.
Ini pertanyaan apabila seorang kader partai yang memang terbukti secara hukum sah dan meyakinkan menurut alat-alat bukti yang memang cukup kuat.
Untuk menjadi dasar telah terjadinya suatu tindak pidana korupsi yang sah.
Maka PDI Perjuangan dalam tradisi selama ini mengambil sikap untuk memberhentikan yang bersangkutan dari.